AF, pelaku pencabulan ini terus menangis saat hendak dibawa ke ruang pemeriksaan Polsek Samarinda Kota.
Pelaku bahkan sempat mengucapkan ingin bunuh diri karena menyesal melakukan perbuatannya.
Pria 37 tahun ini diamankan setelah dilaporkan mencabuli anak tirinya sendiri yang baru berusia 13 tahun.
Aksi bejat dilakukan di rumahnya sendiri di kawasan Jalan Oto Iskandar, Dinata, Samarinda saat sang istri tengah keluar rumah.
Sebelum melakukan aksinya, pelaku tega memberikan minuman berisi obat penenang kepada RA hingga tertidur lelap.
AF lalu mencabuli korban hingga 4 kali.
Kasus ini terungkap setelah korban melapor ke sang ibu yang melanjutkannya ke polisi.
Aku sekeluarga saya semua, Pak, karena kurang susah, Pak.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman paling lama 15 tahun penjara.
Sementara korban saat ini masih didampingi pihak unit PPA Polsek Samarinda Kota karena masih trauma. David Andriawan,